Sejak tertangkapnya Amir JI, yaitu Para Wijayanto pada tanggal 29 Juni.
Ini bisa membuka daripada pintu masuk Densus 88 untuk lebih dapat memahami, mempelajari tentang kelompok teroris JI tersebut.
Karena hasil informasi yang diberikan oleh para Wijayanto dapat menggambarkan bagaimana struktur organisasi dari JI.
Dapat menggambarkan bagaimana pola rekrutmen di dalam JI. Dapat menggambarkan pendanaan dari JI.
Dan juga bagaimana strategi daripada JI.